Masyarakat ternyata punya pendapat beragam tentang penyebab munculnya uban.
Mungkin faktanya kalau misalkan kita sering cabut uban, maka akan numbuh makin banyak uban putih itu.
Sedangkan saya aja sering mengalami uban.
Ya karena faktor usia lah.
Menurut saya sih kayaknya nggak ada.
Tapi kalau dari faktor umur sama itu misalnya pakai sampo, samponya itu gonta-ganti itu bisa.
Pada rambut manusia ada dua jenis melanin yang menentukan warna rambut, yakni eumelanin dan fenomelanin.
Jika jumlah melanin ini menipis, maka rambut yang tumbuh akan berwarna putih atau abu-abu.
Rambut inilah yang disebut sebagai uban.
Ada beberapa faktor yang mempengaruhi produksi melanin.
Salah satunya adalah usia.
Semakin bertambah usia, semakin rendah produksi melanin di rambut.
Selain usia, faktor genetik juga mempengaruhi munculnya uban pada usia muda.
Atau individu dengan usia kurang dari 50 tahun.
Selain faktor internal di atas, ada beberapa faktor eksternal yang bisa mempercepat munculnya uban pada rambut seseorang.
Di antaranya gaya hidup yang tak sehat.
Di antaranya konsumsi rokok dan alkohol, penggunaan jenis sampo yang tidak cocok pada rambut hingga stres.
Faktor-faktor eksternal ini harus diwaspadai guna menghindari pertumbuhan uban pada usia muda.
Sebagai tips ya, coba kita perhatikan gaya hidup kita.
Gitu. Memang yang sudah putih itu kalau sudah muncul ya intervensinya ya paling kita bisa tutup dengan cat rambut gitu ya, diwarnai.
Atau banyak sekarang kan pilihan-pilihan cat rambut yang ada chemical maupun non chemical bisa dilakukan.
Yang pasti tolong cari juga yang hipoalergen terhadap rambut dan kulit kepala.
Untuk mencegah munculnya uban pada usia muda, sebaiknya rutin mengkonsumsi makanan dan suplemen yang mengandung
Antioksidan dan protein tinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia.